Sejumlah mantan narapidana kasus terorisme asal Jawa Tengah.
Yang tergabung dalam Yayasan Putra Persaudaraan Anak Negeri atau Persadani.
Menyatakan diri siap untuk berdakwah di bulan Ramadan.
Mereka berniat akan melakukan safari ke beberapa tempat.
Untuk berbagi pengalaman terkait aksi terorisme dan radikalisme di tanah air.
Khusus berkaitan dengan Ramadan, mereka ingin mendekati kalangan milenial.
Agar tidak mudah terprovokasi mengikuti ajaran jihad yang mengarah sesat.
Yang mengajarkan melakukan serangan bom maupun senjata api atas dasar agama.
Mereka akan berusaha meluruskan pemahaman ajaran agama yang benar.
Yang justru melarang kekerasan terhadap sesama.
Dengan senang hati akan ikut mensukseskan bahwa kita bisa berkeliling.
Untuk memberikan nuansa-nuansa perdamaian, nuansa-nuansa silaturahmi.
Sehingga bisa diharapkan kehadiran kami di berbagai tempat bisa dirasakan.
Upaya mantan narapidana kasus terorisme.
Yang ingin berdakwah di bulan Ramadan ini pun disambut positif pihak kepolisian.
Oleh kepolisian, dakwah ini pun bisa dijadikan langkah cipta kondisi selama bulan Ramadan.
Kami akan mengajak beliau-beliaunya apa yang beliau pernah rasakan.
Kemudian saat ini yang beliau rasakan, beliau akan sampaikan.
Sehingga generasi muda tidak mudah terpengaruh dengan informasi yang tidak benar.
Tersusupi dengan ajaran-ajaran yang tidak sesuai.
Sehingga mereka paham karena beliau-beliau adalah salah satu pelaku yang tahu bagaimana cara menangkal.
Di Yayasan Persadani, sedikitnya 30 orang mantan narapidana kasus terorisme telah menjadi anggota.
Mereka ini pernah terafiliasi ke beberapa kelompok atau organisasi seperti
Jamaah Islamiyah atau JI, Jamaah Ansorut Daulah atau JAD,
Hingga Majelis Mujahidin Indonesia atau MMI.
Marsinuko, Semarang.